Ya, acara Our Conscious Oceans Conference di Bali ini tidak hanya berisi pertemuan tetapi juga dihiasi pameran seni.
Yang bertujuan menggugah kesadaran publik agar lebih mempedulikan lautan.
Terumbu karang berwarna-warni tampak berkilau bermandikan cahaya matahari.
Karang ini tergeletak di dasar kolam renang di Coral Triangle Center di Sanur, Bali.
Ada juga rangkaian karang berbentuk spiral dan dipajang di dinding.
Enam spiral melambangkan enam negara yang berada di dalam segitiga terumbu karang dunia.
Yaitu Indonesia, Malaysia, Filipina, Papua Nugini, Timor Leste, dan Kepulauan Solomon.
Namun, jangan terkecoh, terumbu karang tersebut bukan koral asli.
Melainkan buatan para seniman dan relawan.
Seniman asal Amerika Serikat, Courtney Mattison, adalah orang yang membuat instalasi seni karang ini.
Mattison dibantu lebih dari 300 relawan dari berbagai negara membuat karang tiruan.
Para seniman menggunakan bahan baku keramik.
Bagi Mattison, Indonesia adalah negara yang kaya akan potensi laut, termasuk terumbu karang.
Hal itu yang menginspirasi perempuan yang juga ahli biologi ini.
Selain itu, pameran ini menggunakan teknologi augmented reality.
Inovasi tersebut menarik perhatian Duta Besar Amerika untuk Indonesia.
Joseph Donovan yang mengunjungi pameran.
Donovan berpendapat, karya seni bisa menjadi sarana yang efektif untuk membangun kesadaran.
Agar lebih mempedulikan masalah kelautan. This very vivid ceramic installation is a wonderful illustration of both the beauty and the frailty of coral reefs. And it takes a global community.
Protect coral reefs. Pameran terumbu karang ini digelar bersamaan dengan Our Ocean Conference.
OOC tidak.
Hanya dihadiri perwakilan pemerintah, organisasi, dan korporasi.
Tetapi juga selebritas, di antaranya bintang film Joshua Jackson.
Berbicara di panggung utama, Jackson menyampaikan keprihatinannya terhadap pencemaran laut yang terjadi secara global. The most dangerous thing on the planet is human beings. And so I think the most dangerous portion of being a human being right now is apathy, is laziness.
To create these problems, and just like every problem that we create, we have the ability to solve it. So. Karya seni ini diharapkan bisa menginspirasi agar bersama-sama mengatasi permasalahan laut.
Aditya Heruwardana, Nusa Dua.